Biar aku anterin ya, Mbak, biar aku temenin. Oh, nggak usah, Mbak sendiri aja. Mbak Dewi nggak baik perempuan pergi sendiri.
Makanya jangan ngebut.
Aduh, apes banget sih.
Yang ada sekarang Om malah khawatir sama kamu.
Kalau Om nggak bisa cari uang,
Aku nggak bisa biarin hal ini terjadi.
Lara udah gak sarapan tadi pagi.
Dan siang ini dia juga nggak makan.
Kalau seharian penuh dia nggak makan.
Sita, gimana kalau Mama Dewi yang anterin kamu ke tempat les?
Nanti pulangnya kita bisa beli es krim, ya.
Tapi bertiga ya sama Mama Lila.
Mama Lila nggak enak kalau ganggu kalian berdua pergi.
Gini aja, kalau Sita pergi sama Mama Dewi, Mama Lila nggak ikut ya?
Kalau gitu Sita sama Mama Lila aja deh.
Mama Dewi di rumah aja ya.
Ayo, Ma, udah telat nih.

mbak lila handphonenya
non ustadz perlu uang non
ustadz udah gak punya uang non

ma belum lagi sesuai
Uang, Non. Gue.
Punya uang, Non. Udah seharian Lara nggak
Makan, Nonila. Lara? Halo? Kang?
Dewi? Lara kelaparan.
Sesuatu sama lo. Maaf ya.
Kita ini lagi buru-buru, kita ada janji makan siang bareng klien.
Iya, ada apa, Zah?
Ya udah kalau gitu gue nggak akan ganggu kok.
Gue cuma mau ngasih ini sama lo.
Kita udah ditungguin nih, nanti kita telat.
kita nggak punya waktu untuk kayak gini ya
Ya ampun, Mbak Dewi ngapain sendirian? Mbak Dewi mau ke mana?
Oh, Mbak ada janji ketemu dengan orang.
Ya udah kalau gitu biar aku anterin ya Mbak, biar aku temenin.
Oh, nggak usah, Mbak sendiri aja.
Mbak Dewi nggak baik perempuan pergi sendiri.
Keterlaluan, bener-bener keterlaluan.
Kenapa sih, Ma?
Kok pulang-pulang udah marah-marah kayak begitu?
Keras kepala banget, nggak bisa dibilangin.
Susah banget. Dibilangin jangan deket-deket sama Mirza.
Eh, sekarang malah pergi berduaan tuh sama anak penjahat itu.
Mama udah nggak usah mikir macem-macem ah.
Enggak kayak begitu kok kejadiannya.
Jadi suami jangan terlalu polos.
Bisa-bisa istri kamu itu direbut sama orang.
Mama, itu nggak mungkin, Ma.
Udahlah, nggak usah mikir kayak gitu ah.
Gak mungkin kamu bilang.
Zaman sekarang ini tahu.
Banyak sekali perempuan setengah baya kawin sama berondong.
Banyak tuh lihat di luar sana.
Apalagi si Mirza itu keturunan orang jahat.
Gak heran deh kalau dia bisa jadi perebut istri orang.
Akang sih kuat-kuat aja, Wi.
Kalau dalam beberapa hari ini Akang nggak makan.
Cuma kalau ngelihat Lara nih anak sekecil ini kelaparan, akang nggak tega, Wi.
Kang, Akang jujur deh sama Dewi.
Lara ini anak siapa sih sebetulnya?
Apa benar dia itu anaknya Mbak Lila?
Gimana pun juga gue harus tetap jaga rahasia ini.
Nggak boleh sampai bocor.
Mesti berapa kali sih Akang bilang sama Dewi supaya Dewi percaya?
Lara ini anak Akang, Wi.
Benar-benar anak Akang.
Kalau Lara ini emang anaknya Akang.
Terus ibunya di mana?
Kita kan udah lama gak ketemu.
Ibunya Lara itu orang kampung sebelah.
Ibunya aja nggak bertanggung jawab.
Dia kabur begitu aja begitu Lala lahir.
Tapi Kang, Dewi nggak pernah dengar tuh.
Akang udah nikah terus punya anak.
Kalau emang Akang tuh ayahnya Lara.
Kok Lara manggil Akang Om, bukan Bapak?
Ya sebenarnya Akang sama ibunya Lara itu.
Belum pernah nikah secara resmi.
Akang suruh Lara manggil Akang Om aja, gitu, Wi.
Apa betul yang dibilang Kang Gustaf ini?
Atau dia cuma sedang berusaha nyembunyiin sesuatu.
Aku harus menyelidikinya.
Gimana kalau Lara Dewi bawa pulang ke rumah Dewi?
Iya, Kang. Di situ kan dia nggak akan kekurangan apa pun.
Akang nggak perlu repot ngerawat dia lagi.
Kasian kan kalau Akang susah dia juga jadi susah.
Terus kelihatannya Lara sayang banget sama Mbak Lila.
Waktu di rumah sakit aja, waktu Mbak Lila pergi, Lara nangis-nangis.
Kalau di rumah Dewi kan Lara bisa ketemu sama Lila tiap hari.
Ya, Kang ya. Dewi mohon, kasihan Lara.
Kalau aku jadi kamu sih, aku nggak bakal mau deket-deket sama dia.
Sebenarnya Mas Satria ada apa sih kok ngajak Maya ke tempat kayak gini?
Ya, tempatnya kan kayaknya spesial.
Ya Maya jadi berasa kayak orang yang spesial aja gitu.
Untuk orang yang spesial, semuanya kan juga harus spesial, Mai.
Sebelum aku jawab pertanyaan kamu, aku boleh tanya dulu nggak sama kamu?
Sebenarnya hubungan kamu sama Mirza itu apa sih? Kalian pacaran?

Enggak, Mas. Maya nggak pernah pacaran sama Mirza.
Maya cuma membuka hati Maya untuk orang yang spesial aja, Mas.
Maya ingin berbagi kebahagiaan Maya dengan orang yang Maya cintai.
Aku siap kok berbagi kebahagiaan sama kamu, Mai.